Mama mohon sama kamu, mulai sekarang.
Kamu pikirkan apa yang sudah Reno lakukan sama kamu.
Reno itu sudah menyumbangkan ginjalnya untuk kamu.
Itu semua demi keselamatan kamu, Bella.
Dia mengorbankan apa pun untuk kamu.
Dan kamu juga harus ingat.
Kamu janji sama dia untuk menuruti semua kata-kata dia.
Jadi sekarang lebih baik kamu pikirkan anak-anak kamu.
Kamu fokus sama mereka.
Mau apa lagi kamu ke sini?
Sebaiknya kamu pergi, Afif.
Siva mau ketemu sama mamanya.
Siva atau kamu yang ingin bertemu dengan Bella.
Jadi sekarang kamu memanfaatkan anak kamu agar bisa bertemu dengan Bella terus.
Kenapa kamu ngomong seperti itu, Reno?
Keadaan sekarang sudah berbalik, Afif.
Bella sekarang adalah istriku.
Dia selamat karena aku.
Aku tahu soal itu.
Dan aku berterima kasih sama kamu.
Tapi saat ini tolong jangan pisahkan.
Seorang ibu sama anaknya.
Tolong Syifa bisa ketemu sama Bella.
Kumohon sama kamu.
Untuk apa kamu berterima kasih sama aku?
Aku melakukan ini untuk Bella.
Bukan untuk kamu.
Aku izinkan Siva untuk bertemu dengan Bella.
Tapi bukan sekedar bertemu.
Melainkan hidup bersama Bella.
Setelah Syifa masuk ke rumah ini, bertemu dengan Bella, dia nggak akan pernah kembali.
Kamu gak aku izinkan untuk bertemu dengan Bella.
Apalagi menghubungi dia.
Aku papanya.
Aku tidak ingin berpisah sama dia.
Sudah aku duga.
Kamu tidak akan sanggup.
Karena permasalahan sebenarnya adalah bukan antara kamu dan Bella.
Melainkan karena kamu dan egomu.
Sekarang pergilah dari rumah.
Aku.
Ingin melihat kamu lagi di sini.
Syifa akan ketemu sama mamanya.
Mama denger gak?
Tadi kayak ada suara Syifa panggil aku.
Enggak, Mama gak denger apa-apa.
Mungkin perasaan kamu aja, Bella.
Mungkin kamu sedang merindukan anak kamu, Siva.
Sampai-sampai kamu berhalusinasi seolah-olah Syifa ada di sini.
Kamu sampai mendengar suaranya.
Aku mohon belajarlah.
Belajar untuk menerima kenyataan ini.
Mereka sudah punya kehidupan sendiri.
Syifa pasti sekarang sedang bersama Afif.
Kamu tahu itu kan?
Aku minta kamu perlakukan sebagai suami.
Aku gak ingin kamu lebih mendengarkan orang lain dibandingkan aku.
Meskipun itu dari Afif, mantan suami kamu.
Kamu pikirkan apa yang sudah Reno lakukan.
Reno itu sudah menyumbangkan ginjalnya untuk kamu.
Itu semua demi keselamatan kamu, Bella.
Dia mengorbankan apa pun untuk kamu.
Dan kamu juga harus ingat.
Kamu janji sama dia.
Untuk menuruti semua kata-kata dia.
Lebih baik kamu pikirkan anak-anak kamu.
Kamu fokus sama mereka.
Dan kamu harus ingat.
Reno itu melakukan apa pun buat kamu.
Udah memberikan segalanya buat kamu.
Syifa.
bapak mau menunggu mama
Bukannya kamu habis dari rumah sakit ketemu sama Bella? Syifa.
Iya, nanti ketemu sama mama ya.
Reno memutuskan untuk rawat jalan.
Dan ketika aku bawa Syifa ke sana.
Syifa nggak boleh ketemu sama Bella.
Syifa hanya boleh ketemu sama Bella.
Jika Afif menyerahkan Syifa untuk selamanya sama Bella.
Dan tinggal di sana.
Kangen ya sama mama ya?
Aku gak boleh ketemu mama.
Ya, pokoknya nanti pergi sama nenek.
Viv, kamu gak boleh melakukan itu, Viv.
Kalau kamu sampai membiarkan hal itu terjadi.
Kamu akan kehilangan Syifa.
Dan juga Bella untuk selamanya, Viv.
Bella dan juga Reno. Kamu mau nyerahin
Lebih baik kalau anak.
Hak untuk merawat Siva. Gak usahlah.
Aku gak bisa melihat Syifa seperti ini terus.
Setiap hari dia terus menyebut namanya Bella.
Dia ingin ketemu sama Bella.
Jadi aku putuskan.
Biar Syifa dirawat sama Reno dan juga Bella.
Afif, udah deh.
Biar mama yang urus Siva ya.
Mama akan kasih pengertian ke Siva.
Supaya Siva mau tinggal di sini.
Ya, gak usah kasih ke mereka lah, Siva.
Bella lebih membutuhkan kehadiran Syifa.
Dia lagi masa pemulihan.
Tolong Mama ngerti ya.